Gelaran kompetisi BNI Sirkuit Nasional B Sulawesi Selatan resmi berakhir.
Berbagai evaluasi penyelenggaraan dari sisi turnamen dan harapan tuan rumah Sulawesi Selatan.
Mengemuka untuk dapat dipilih kembali sebagai tuan rumah.

Untuk menjadi tuan rumah sirkuit nasional tahun 2024. Kita berharap kalau tahun ini sirkuit nasionalnya seri B.
Maka kita berharap tahun depan sudah bisa naik menjadi Seri A.
Yang mana kategorinya yang lebih remaja, taruna, dan dewasa.
Yang tentu saja akan lebih seru dibandingkan lagi dari turnamen sirkuit nasional Seri B ini.
Menurut Kepala Bidang Turnamen dan Perwasitan PPPBSI, Mimi Irawan menilai,
Gelaran sirkuit nasional di Sulawesi Selatan ini.
Akhirnya mampu memetakan potensi-potensi atlet muda di Indonesia.
Meski diakui bahwa klub-klub dari Pulau Jawa mendominasi dalam babak final.
Yang digelar 29 Juli 2020.
Yang pertama evaluasinya adalah bahwa kita
Memang harus punya pelatih di Indonesia Timur ini.
Supaya ada keseragaman.
Ini kan Makassar kan paling pinggir ini sekarang kan yang di timur.
Di semifinal ada 15.
Di final tinggal 6.
Dan itu semua orang dari Pulau Jawa.
Satu aja yang dari Balikpapan.
Dan itu juga karena sering latihan ke Jakarta.
Jadi ya itu yang saya inginkan bahwa ada keseragaman.
Ada legend datang.
Karena waktu awalnya kita rencanakan kucing klinik.
Supaya anak-anak ini cara megang raketnya semuanya bisa terarah.
Sehingga satu fashion, satu mode.
Nah, ini kan tidak.
Nah, jadi itulah salah satunya.
Jadi shuttle time PBSI mesti galakkan di Indonesia Timur.
Supaya anak-anak ini tidak keder gitu ya.
Ajang BNI Sirkuit Nasional B Seri Sulawesi Selatan.
Merupakan turnamen bulu tangkis berskala.
Nasional yang menjadi ajang unjuk gigi pebulu tangkis muda potensial.
Sebagai salah satu bentuk komitmen PBSI yang didukung BNI,
Secara resmi juga bekerja sama dengan Detikcom.
Dan CNN Indonesia sebagai official media and broadcasting partner.
Di semua seri BNI Sirkuit Nasional 2020.
Raff Raff Kahfi, Alwi Fauzi, Gowa, Sulawesi Selatan.